Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Katrina Inandia yang saat ini berada di Pleret, Cirebon, Jawa Barat untuk memantau bagaimana situasi arus lalu lintas di sana.
Katrina, seperti apa keramaian lalu lintas di tempat Anda melaporkan saat ini?
Eva, hari ini data dari Gardu Tol Palimanan menyatakan bahwa hingga siang tadi jumlah kendaraan yang masuk dari arah Jakarta ke Cirebon sudah mencapai 16.000.
Artinya ada peningkatan dibanding kemarin yang hanya 11.000.
Dan ini berimbas kepada jalan di belakang saya, bisa dilihat ini adalah Jalan Tengah Tani di daerah Pleret yang menyambungkan antara daerah Plumbon dengan kota Cirebon.
Di sini kemacetan atau kepadatan sudah mulai terjadi dan memang hal ini terjadi di sepanjang Jalan Tengah Tani karena memang daerah ini dipenuhi oleh tempat-tempat wisata kuliner, Eva.
Karena memang di hari Lebaran kedua ini ternyata masyarakat tidak hanya keluar dari rumah untuk bersilaturahim saja.
Tapi juga sudah mulai.
Mulai untuk mencari makanan-makanan khas di tempat mereka mudik. Eva.
Ya, lalu bagaimana strategi untuk mengurai kemacetan dan juga antisipasi terhadap terjadinya kecelakaan lalu lintas kalau begitu, Katrina?
Ya, memang di belakang saya ini saat ini sudah mulai terjadi kepadatan, namun dari petugas polisi yang tadi sempat saya tanyakan memang dianggap masih wajar.
Artinya antisipasi yang dilakukan oleh petugas kepolisian di daerah sini hanyalah dengan menempatkan petugas-petugas di simpul-simpul kemacetan.
Kemudian digunakan untuk menarik atau meminta kepada pengendara untuk mempercepat laju jalan kendaraannya.
Karena memang Eva, kendaraan-kendaraan ini selalu melambat di setiap simpul-simpul kemacetan di mana di sana ada lokasi-lokasi seperti lokasi wisata kuliner.
Ataupun tempat-tempat jual beli souvenir seperti itu.
Karena itulah petugas-petugas kemudian ditempatkan di tempat-tempat itu untuk meminta para kendaraan untuk lebih cepat untuk maju.
Selain itu belum ada antisipasi berarti atau signifikan yang dilakukan pihak kepolisian karena masih dianggap masih bisa terurai. Eva.
Trina Inandia, koresponden CNN Indonesia, melaporkan langsung dari kawasan Pleret, Cirebon, Jawa Barat.